Tadi aku denger Oma sebut nama Om Baik. Emangnya Om Baik ada di sini?
Enggak ada om baik di sini, sayang.
Permisi, kami ingin bertemu dengan Pak Elnino Prasetya.
Apakah Bapak ada di kantor hari ini?
Maaf, apa sudah buat janji dengan Pak Nino?
Saya Amar Mahendra.
Oh, baik, tunggu sebentar ya.
Halo, sudah dikirimkan arsipnya?
Pak, apa sebaiknya kita.
Iya, sekarang saya mintanya sekarang ya.
Sudah ditunggu soalnya.
Ada Pak Amar Mahendra dan timnya di lobi, Mbak.
Pak Amar dan timnya di lobi.
Iya mbak, katanya mau ketemu sama Pak Nino.
Ternyata belum selesai juga drama soal Amar Mahendra ini.
Mau dibawa ke ruang meeting apa langsung ke ruang Panino aja?
Sebentar, sebentar. Saya harus tanya dulu sama Pak Nino.
Oh, baik, Mbak.
Akhirnya desainnya kelar.
Satu udah bisa di.
Kira-kira persoalan Elsa bisa selesai nggak ya?
Ya paling tidak usaha dulu deh.
Semoga Pak Jacqueline bisa ngasih input yang lebih baik.
Biar kasus ini berhasil.
Ini berkasnya bisa Bapak baca dulu. Kalau ada koreksi saya revisi, kalau tidak bisa langsung ditandatangani.
Kenapa mukanya begitu?
Kamu ada masalah?
Ada yang mau disampaikan? Kamu takut?
Pak Amar Mahendra ada di lobi, Pak.
Menunggu bertemu Bapak.
Aduh, ini kok lama sekali ya? Kayak nggak profesional banget.
Pak Amar Mahendra harus menunggu lama di tempat seperti ini.
Pak Amar, apa perlu saya mengecek kembali kepada sekretarisnya? Kita menunggu terlalu lama di sini, Pak. Bapak kerjaannya banyak yang harus diurus.
Halo, selamat siang, Pak. Ya, sudah saya kirimkan ya, Pak ya.
Tunggu sebentar ya, sekretarisnya sedang konfirmasi kepada Pak Nino.
Apakah kita tidak bisa menunggu di dalam ruangan saja? Or maybe there's a VIP
Here.
Jadi gimana, Pak?
Ya sebenarnya agak-agak males sih, apalagi setelah penolakan demi penolakan, bahkan dengan janji kita sebagai calon klien baru pun kayaknya nggak dihargai.
Attitude-nya itu loh.
Sesuai julukannya, Pak. The winner, yang berarti mungkin nggak mau kalah.
namun tetap saja kan
Tapi tetap aja kan yang dilihat adalah attitude-nya, keprofesionalannya dia.
Kalau Bapak tidak nyaman, saya minta mereka pergi. Bagaimana, Pak?
Aku udah janji dengan Reina.
Kalau saya nggak izinin kenapa?
Kamu ke sini kan mau ngasih barang buat Rena.
Ya udah, kasih aja ke Kiki, nanti Kiki yang kasih ke Rena.
Rena itu udah punya Mbak Andin sama Al.
Sedangkan Keisha di luar sana cuma punya kamu.
Mamanya di sini di penjara nggak bisa ngurusin.
Apa nggak bisa kamu fokus dulu buat ngurusin Keisha?
Ngurusin aku keluar dari sini secepat itu kayak gimana gak bisa?
Menurut kamu apa sebaiknya?
Saya ketemu beliau dan ambil kesempatan ini atau tetap bertahan dengan.
Kalau aku ngomong sama papa, nanti papa malah jadi pikiran.
Aduh ya Allah, kasih tahu nggak ya soal Rena ini sama Al atau Andin?
Kalau aku ngomong sama mereka, kira-kira mereka ribut gak ya?
Waktu Nino mau tes DNA Keisha, aku melarang.
Kalau sekarang seperti ini omongan Ricky soal tes DNA bisa bikin Nino berpikir ke arah sana lagi.
Aduh, aku pamit ke papa apa?

sampai jumpa lagi nino
Selamat siang, Bu Yolanda.
Pak Amar Mahendra yang hebat.
Selamat siang, Pak Amar.
Mari saya antar ke ruangan Pak Nino.
Semoga Panino nggak pindah lagi deh kamar Mahendra.
Yang ada gue yang pusing.
Ini adalah masalah yang serius.
Yang harus kita bicarakan.
Mengenai istri Anda.
Permasalahan Ibu Elsa.
Yang divonis pidana 5 tahun.
Kamu gak kerja?
Kenapa kok nggak kerja, Mas?
Saya nyelesain kerjaan kantor di rumah aja.
Ngeliatin aku gitu banget.
Kenapa sih, Mas?
Pengen ngeliatin aja.
Nggak boleh.
Boleh.
Boleh, Mas, boleh.
Takut kangen sama aku ya nanti 2 minggu.
Itu mah gak usah ditanya, itu pasti, Mas.
Aku akan teleponin kamu setiap hari.
Kan jamnya beda.
Pokoknya aku telepon aja biarin.
Yang penting kamu harus angkat.
Kamu aja sering ketiduran sendiri kalau lagi sama Askara.
Untuk saat ini karena kamu gak ada.
Aku akan tanyain kamu terus.
Pokoknya kamu harus angkat.
Kalau kamu gak angkat, aku akan pergi ke sana.
Ngapain pergi ke sana? Ya.
Aku khawatir sama suami aku.
Saya sangat berharap Pak Amar bisa.
Menghandle kasus istri saya dan.
Mudah-mudahan predikat Anda sebagai the winner.
Memang bisa dibuktikan.
Pengacara seperti beliau ini.
Yang bisa membebaskan Elsa secepatnya.
Kita tuh dari Bandung langsung ke sini.
Pasti kangen banget sama Keisha.
Memang Bu Sarah kita tuh.
Kalau udah punya cucu.
Pengen ketemu cucu.
Kepikiran terus ya.
Itu ada oma sama opa datang, sayang.
kangen sama kamu
Keisha gak kangen ya sama opa?
Kangen dong, Pap ya.
Suami saya ada di kamar.
Nemuin Bu Chandra sama Pak Chandra dulu.
Karena memang lagi.
Kalau lagi ada pikiran.
Ya jantungnya suka kumat.
Jadi biar aja saya suruh istirahat dulu deh.
Semoga cepat sembuh.
Bu Sarah.
Soalnya kan belum pulang ke rumah. Oh, iya.
Kita langsung balik aja apa gimana? Bu.
Tapi saya ini belum menyediain minum.
Belum nyediain apa-apa, udah mau pulang loh.
Gak usah repot.
Aku bisa nitipin Keisha udah sering banget loh.
Ngerepotin berapa hari.
Saya mau tanya.
Ada apa, Ibu?
Ya udah, nggak apa-apa.
Nanti biar Nino aja yang cerita sendiri ya.

Iya.
Keisha, kita pulang.
keisha kita pulang ya
Aduh, Oma ditinggalin sama Keisha. Ya, Assalamualaikum. Iya.
Jangan lupa disiapin.
Baju yang punya kamu.
Nanti aku siapin.
Aku masukin ke dalam koper ya.
Eh, terus kamu bawa kopernya satu aja?
Baju kamu nggak muat nanti.
Nggak usah banyak banyak.
Saya pakai baju nggak banyak kok.
Itu bau loh, kamu harus ganti.
Kamu kan ketemu sama klien.
Masa kamu gak ganti sih?
Justru saya bawa bajunya dikit, parfumnya banyak.
Sekarang kalau misalkan saya bajunya banyak.
Nanti kalau saya nambah satu bulan di sana gimana?
Kalau misalkan saya bawa.
Kamu mau nambah? Jadi.
Aku nyusul beneran.
Kalau kamu satu bulan di sana.
Aku udah tahu aku gak bisa ditinggal jauh-jauh dari kamu.
Hidup aku kayak gimana kalau ditinggal?
Askara kalau nyusul nanti.
2 minggu janji.
Yang penting bajunya.
Jangan lupa, udah itu aja.
Kalau bisa yang bau ketek kamu.
Gak ada ya, aku gak pernah bau ya.
Iya, nggak pernah masa sih, Mas.
Aku gak pernah bau ya.
Kan kamu gak pernah nyium sendiri.
Kan kamu kalau misalkan tidur kan kadang tangan.
Kamu begini kan kena muka saya.
Saya bangun tuh kadang gitu.
Bau apa nih?
Jawab aja dulu, kamu ngapain ngeliat-ngeliat perempuan?
Tapi cantikan aku kan?
Dia cantikan kamu.
Terus kamu ngapain ngeliat-ngeliat perempuan?
Ini saya lagi seleksi untuk jadi brand ambassador Maharatu yang baru.
Dulu kan setelah Elsa belum ada brand ambasador lagi kan.
Daripada perempuan kayak gitu mendingan aku aja, Mas.
Ah, kamu gak yakin ya?
Karena aku udah gak secantik dulu ya, udah gak kurus.
Udah gendut kan sekarang?
Ya udah, jadiin aku brand ambassador aja daripada kamu ngeliatin perempuan lain.
Nanti saya jadi.
Halo, assalamualaikum Al.
Ma, kenapa Ma?
Kamu lagi di mana sekarang?
Di rumah atau di kantor?
Lagi di rumah nih, Ma?
Nggak ke kantor kok, kenapa?
Oke, jadi kamu di rumah ya.
Mama ke rumah kamu sekarang kalau gitu, ada sesuatu yang Mama ingin omongin sama kamu, Al.
Hati-hati di jalan ya, Ma.
Iya, oke, makasih ya.
Nggak tahu, tiba-tiba mau ke rumah, pengen ngobrol katanya.
Soal Pak Jacqueline.
Biar nanti saya yang hubungin beliau untuk membatalkan kerjasama.
Kamu gak usah khawatir, tapi saya minta tolong sama kamu.
Semua berkas-berkasnya Elsa kan ada sama kamu.
Sewaktu-waktu ketika timnya Pak Amar minta, tolong kamu kasih.
Karena kayaknya saya fix akan menggunakan jasa beliau.
Soal attitude memang.
Kemarin tuh bisa dibilang.
Dari penjabaran beliau.
Dan juga cara menanganinya.
Bikin saya jadi yakin dan tertarik untuk menggunakan jasa beliau.
Apa yang kamu bilang benar.
The winner yang gak pernah mau kalah.
Ya mudah mudahan aja beliau bisa.
Kita.
Membuktikan itu semua.
Kalau begitu saya balik ke ruangan saya, Pak.
Silakan.
Tante Sarah.
Apa kabar, Tan?
Al sama Andin ada?
Ada Tante, Mbak Andin sama Mas Al lagi di ruang kerjanya Mas Al.
Abis ini Kiki panggilin.
Tante mau dibikinin minum apa?
Kalau gitu tante duduk dulu nanti.
ya makasih ya
Sebentar ya, Tante.
Tapi yang ini cantik sih, Mas.
Yang ini juga nih lumayan.
Tante Sarah udah datang?
Oh, oke. Ya udah.
Saya nanti nyusul ke sana ya.
Aja nanti ya.
Ya menurut kamu aja mama ke sini masa mau ngobrol sama saya doang.
Pasti sama kamu dong. Nah ya udah, ayo. Alhamdulillah. Elsa pasti akan senang banget.
Predikat beliau the winner.
Coba aku telepon aja deh.
Mudah mudahan beliau bisa mengerti.
Handphonenya kenapa ya?
Ya halo, saya dengan Elino Prasetya.
Bisa bicara dengan Pak Jack?
Pak Jacqueline kecelakaan.
Jadi kondisi beliau masih.
Ya, terima kasih banyak buat informasinya.
Kita lanjutkan setelah kondisinya.
Terima kasih, Mbak.
Tiba-tiba Pak Jacqueline kecelakaan.
Bukannya mau jahat, tapi mudah-mudahan.
Ini bisa jadi alasan untuk.
Membatalkan kerjasama dengan beliau.
Jadi aku bisa manfaatkan untuk.
Bekerja sama dengan Pak Amar.
Saya sekarang mau ke lapas.
Mau ngabarin Elsa soal Pak Amar Mahendra.
Karena orang tua saya baru balik dari Bandung.
Sekalian saya mau buka puasa sama mereka.
jadi saya ngga balik kantor ya
Saya minta tolong update terus.
Apa pun yang dibutuhkan sama timnya Pak Amar Mahendra.
Karena saya yakin beliau pasti akan kerja keras buat.
makasih banyak ya
Ini sih kayaknya masih lama gue berhubungan sama Pak Amar.
Kayaknya papa kecapean.
Soal Ricky.
Iya, iya Andin soal.
Oh, aku pikir.
Kemarin ada apa? Reina mana?
Mungkin sebentar lagi pulang, Ma.
Belum pulang sekolah.
Lagi tidur. Mau aku bawa ke sini nggak?
Ih, mau banget, Mama kangen.
Tapi kasihan dia kalau lagi tidur nanti malah jadi ngebangunin.
Udah gak apa-apa.
Karena ada yang mama mau omongin.
Mau bicara apa, Ma?
Ya, jadi Mama habis ketemu sama Ricky.
Mama mencoba untuk ngobrol sama Ricky dari hati ke hati.
Dan seperti yang bisa diduga, mereka jadinya berantem.
Kasian masalahnya nggak kelar-kelar ya.
Mama kenapa ngajak ketemu Ricky?
Mama tuh gelisah sekali, Al.
Mama kepikiran kalau sampai Ricky itu melakukan tes DNA.
Mama gak kepengen ini jadi kegelisahan baru untuk Elsa.
Mungkin kamu juga udah tahu, Din.
Elsa itu ingin sekali.
Dia punya cita-cita ingin punya keluarga yang bahagia bersama Keisha dan Nino.
Dan mama kok punya feeling Ricky itu dia punya niatan untuk menghancurkan semuanya.
Mama, mama jangan ada pemikiran kayak gitu, Ma.
Mama, mama tenang ya.
Terus habis itu ada apa lagi? Kenapa?
Itulah, Din.
Setelah Ricky pergi, Mama tinggal berdua sama Nino.
Mama ingetin sama Nino untuk Nino lebih fokus sama Keisha dan Elsa.
Gak usah pikirin Ricky.
Saat itu Nino bilang kalau akhirnya Nino udah bisa menemukan pengacara baru untuk kasusnya Elsa.
Ternyata Nino ingin memakai pengacara itu bukan cuma untuk kasus Elsa.
Tapi juga buat.
Kalau jatuh gimana?
Berbagi waktu untuk mengasuhnya.
Ya, itu yang diinginkan sama Nino.
Pak Bos, itu Rena lari-larian dari gerbang.
Ini nggak boleh lari-larian nanti jatuh.
Soalnya tadi aku denger Oma sebut nama Om Baik.
Emangnya Om Baik ada di sini?
Enggak ada om baik.
Ya udah deh, sebelum mama bilang.
Rena ganti baju dulu sama mandi.
Kan kamu habis dari luar.
Gitu kan, Ma?
Mandi dulu ya.
Yaudah, aku mandi dulu ya, Ma.
Oma, aku mandi dulu ya.
Nanti kita ketemu lagi.
Ini kenapa pada tegang-tegang banget ya mukanya?
Rena gak dengarkan omongan kita tadi ya.
Aduh ya Allah.
Mama udah deg-degan.
Mama kira Rena itu denger kalau papanya.
Saya nggak mau nanti kejadian kayak tadi Rena tiba-tiba muncul lagi ke sini.
Maunya Nino tuh apa lagi sih, Mas?
Emang dia nggak bisa biarin Rena hidup dengan tenang bareng sama kita?
Ya, harus tenang.
Harus bersikap tenang di depan Rena.
Gak boleh kayak begitu ya.
Dia keras kepala sekali, Mas.
Kita sudah kasih dia kesempatan untuk ketemu sama Rena, tapi dia mau lebih.
Pelan-pelan kalau bicara soal Nino.
Rena udah di rumah sekarang.
Kapan pun bisa denger.
tentang apa tadi mas
Bisa di sini juga karena kamu, Mas.
Kamu yang tahu Rena ada di panti.
Kamu yang cari dia dan bahkan kamu yang ngerawat dia di saat aku gak ada.
Dan dari awal hubungan aku sama dia juga udah cerai secara resmi kok.
Udah tidak ada hubungan lagi dan tiba-tiba sekarang.
Jaga emosinya dulu ya.
Cuman saya mau tanya, waktu pas Nino bicara seperti itu ke Mama, Nino itu memang beneran nggak tahu.
Atau memang sebenarnya dia tahu kalau sebenarnya saya sama Andin itu nggak akan mengizinkan apa yang Nino mau ini.
Mama juga nggak tahu soal itu, Al.
Tapi pastinya Nino itu sangat berharap apa yang dia inginkan itu dikabulkan sama kalian berdua.
Rena tuh masih kecil.
Masih belum ngerti hal-hal seperti ini.
Takutnya nanti malah dia tahu mentalnya keganggu, Ma.
Iya, Mama juga berpikir seperti itu, Al.
Dan harusnya Nino tahu itu.
Saya selalu tekankan itu ke Nino.
Dan Andin pun juga, Ma.
Keterlaluan sih kalau memang dia tetap maksa.
Mama sama papa udah balik ke Jakarta?
Iya Nino, Mama sama Papa udah sampai di rumah dengan selamat.
Alhamdulillah akhirnya ngumpul lagi.
Kita berdua tadi langsung ke rumah Papa Surya sama Mama Sarah.
Oh, jadi Keisha udah ada di rumah?
Ini ada tuh lagi main sama papa.
Papa lagi godain Keisha terus dari tadi.
Kita kan kangen sama Keisha.
Syukur alhamdulillah deh.
Yang penting semua sehat-sehat.
Nanti tolong ya, Mama mau pesan beberapa barang buat Keisha.
Minyak telon, sampo, bedak.
Sama diapersnya ya.
Boleh boleh ma.
Kirim lewat chat ya, biar aku tahu apa apa aja yang harus dibeli.
Mama tutup dulu teleponnya.
Mama tulis semua yang mama perluin buat Keisha ya.
Apa aku langsung mampir aja deh ya?
Belanja semua keperluannya Keisha.
Habis itu mampir ke lapas jenguk Elsa.
Baru aku pulang ke rumah biar bisa buka bersama papa, mama, sama Keisha.
Apa Bapak juga tertarik untuk bertemu dengan Ibu Elsa?
Sebenarnya untuk kasus Ibu Elsa ini cukup berat.
Karena dia baru beberapa bulan menjalani hukumannya.
Dia juga sempat melarikan diri dari penjara.
Dia pernah depresi berat.
Dan dia juga hampir mau bunuh diri.
Itu lebih menarik.
Terlihat jelas Bapak sangat tertarik dengan kasus ini.
Saya lebih tertarik dengan dia.
Pasti ada alasan yang logis kenapa dia melakukan semua itu kan?
Pastikan sama saya kamu sudah mencari data-datanya secara konkret.
Besok sudah harus ada di depan meja.
Saya.
Halo, Pak.

terus trukai di dalam peristirahatan kamu ya

Ya.
Saat
pitinnya sangat berani
kamu sudah jatuhkan kalimah aldeem bersama consistent di depan

ao itu selesai
untuk produksi pariw
Bapak pasti akan tertarik dengan kasus ini.
Saya ingin sharing dengan Bapak.
Terima kasih, Pak.
Saya akan segera mengatur untuk pertemuan kita.
Kasus yang cukup rumit dan menantang.